Meltik, daging yang kini sering kali didengar di beberapa restoran.
Daging ini memiliki tekstur yang hampir mirip dengan wagyu.
Dengan harga yang lebih bersahabat yaitu Rp290.000 sampai Rp300.000. Jadi rasa.
Dibandingkan Wagyu yang bisa mencapai jutaan rupiah per kilonya.
Nama Meltik sendiri awalnya adalah sebuah brand dari Hokkaido, Jepang.
Teknik yang digunakan oleh pabrik Meltik menjadi sangat populer.
Dan ditiru pabrik lainnya dikarenakan menghasilkan tekstur empuk yang mirip dengan wagyu.
Mereka menyuntikkan lemak atau minyak ke dalam daging.
Yang fungsinya membuat daging lebih empuk dan gurih. Di grill enak sih gitu.
Ferdinand Bagus Satrianto, chef salah satu rumah makan.
Menjelaskan perbedaan antara wagyu dan melting.
Sebetulnya kalau dilihat dari perbedaan yang paling utama adalah.
Kalau daging wagyu benar-benar dia pure.
Daging wagyu. Jadi jenisnya adalah sapi yang memang dikelompokkan.
Atau dikhususkan untuk menjadi penghasil daging wagyu.
Sementara kalau orang-orang bilang meltik,
Sebetulnya daging yang mendapatkan treatment atau pengolahan lebih jauh.
Dan biasanya pengolahannya itu adalah dengan menyuntikkan lemak ke dalam daging itu sendiri gitu.
Membeli daging meltik haruslah berhati-hati.
Karena banyak sekali produk yang mengaku.
mengaku menjual daging meltik
Namun dengan kualitas daging olahan, bukan potongan.
Ini juga yang harus konsumen perhatikan.
Udah bersertifikasi halal atau tidak produksinya.
Minta sertifikasi halalnya kayak gimana.
Karena itu produk olahannya.
Jadi kita sebagai konsumen harus pintar juga gitu.
Sebagai pemilik restoran juga harus pintar.
Food sourcing yang mereka dapatkan dari suppliernya apa gitu.
Kalau mereka memang benar-benar bilang melting, mana?
Kan kotaknya jelas, ada kotak Meltik.
Sekarang saya akan mencoba daging meltik dan daging wagyu untuk pertama kali.
Untuk rasanya keduanya hampir sama.
Empuk dan juicy.
Namun yang membedakan
Adalah dari bentuknya.
Daging wagyu lebih terlihat lebih lonjong.
Dan untuk daging melting terlihat lebih bulat.
Untuk yang ingin mencoba daging meltik asli harus lebih jeli.
Dan untuk memasak daging meltik sendiri tidak perlu terlalu lama.
Agar lemak yang ada di dalam daging tidak hilang.
Diah Ayu Lestari, Gregorius Bayu, Jakarta.